Kasus penganiayaan yang dilakukan anak pejabat polisi berbuntut panjang.
Sang ayah dinilai memiliki harta tak wajar, bahkan PPATK telah memblokir rekening AKBP Achiruddin mencapai puluhan miliar rupiah.
Diduga AKBP Akhirudin juga memiliki gudang penimbunan bahan bakar minyak ilegal.
Kami bahas malam hari ini bersama Albertus Wahyu, Komisioner Kompolnas. Selamat malam, Pak Wahyu.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Baik, Pak Wahyu, ayah pelaku AKBP Achiruddin Hasibuan berada di tempat kejadian.
Ia tidak hanya membiarkan, ikut menyaksikan dugaan penganiayaan tersebut.
Bagaimana bisa seorang perwira kepolisian, pejabat kepolisian melakukan hal tersebut yang kita tahu seorang anggota polisi menjadi contoh panutan masyarakat.
Apakah sejauh ini sanksi kode etik ini sudah maksimal atau sepatutnya ada sanksi yang lebih berat lagi?
Terima kasih, Mbak Tiffany.
Jadi kasus ini semakin menunjukkan kepada kita semua bahwa upaya dari
Polri dengan reformasinya, ada tiga reformasi kan, struktural, ya, kemudian transformasi dan satu lagi kultural.
Reformasi ini belum berjalan karena begini, polisi itu memang bukan dewa, bukan malaikat.
Tetapi sebagai Polri, sebagai polisi, dia punya kepatutan, kewajaran yang sudah harus menjadi bagian dari kehidupannya.
Dan itu sudah diatur di dalam aturan-aturan.
Normatif secara dengan tertulis maupun tidak.
Apa yang terjadi pada AKBP Achiruddin Hasibuan ini menunjukkan bahwa perilakunya itu tidak mencerminkan sebagai polisi.
Karena ketika dia dididik awal, ketika pembentukan, itu doktrinnya jelas.
Polisi itu diharapkan nanti sebagai abdi negara, sebagai pelindung, pengayom, dan pelayan masyarakat.
Ketika doktrin itu tidak dijadikan passion dalam.
Dalam profesinya yang terjadi ya seperti ini.
Kalau soal sanksi, saya kira sanksinya sudah jelas, sudah banyak dan sudah diatur.
Baik sanksi secara normatif dalam perpol maupun sanksi di masyarakat yang sudah muncul.
Tapi kan satu dua orang masih berperilaku seperti itu, Pak.
Terkait dengan reformasi tadi yang Pak Wahyu sampaikan, reformasi struktural dan juga reformasi kultural.
Yang ternyata sayangnya sampai saat ini belum berjalan maksimal.
Apa yang menyebabkan reformasi ini tidak berjalan?
Maksimal? Ya karena sebagai anggota Polri dia tidak menjiwai dirinya sebagai polisi.
Karena kalau dia menjiwai dirinya sebagai polisi, maka semangat melindungi, mengayomi, melayani itu harus jadi ideologinya.
Ketika itu tidak pada ideologinya, maka kewenangan yang dipunyai, polisi itu kewenangannya banyak, Mbak.
Undang-Undang 2 2002, KUHP, dan semua ketentuan yang ada memberikan banyak kewenangan kepada anggota Polri.
Ketika dia mendapat amanah itu.
Dan tidak dijalankan dengan benar, maka yang terjadi adalah bisa penyalahgunaan, bisa kemudian dia memanfaatkan pribadi.
Dan itu sebenarnya sudah diatur secara tegas di dalam kode etik.
Kalau toh masih ada melanggar, berarti memang sebenarnya nggak cocok jadi polisi.
Oke, artinya patut ada evaluasi terkait dengan anggota kepolisian yang memiliki jabatan strategis itu juga, Pak Wahyu.
Karena begini, apalagi dia punya jabatan yang terakhir kan sebagai Kabag Bin.
Itu berarti dia orang ketiga di dalam direktur narkoba.
Dia secara operasional dia menangani itu.
Maka saya kok ada dugaan kasus ini agak tertunda lama karena.
Dalam tanda petik AKBP Achiruddin ini intervensi karena anaknya yang dikenai.
Jadi ini problemnya polisi ketika menangani internal anggotanya, kadang-kadang ada masalah psikologi organisasi.
Saya kira ini gangguan utama di dalam reformasi.
Harusnya kalau bicara soal aturan, soal hukum, ya harus tegak lurus.
Kalau kemudian unsur pertemanan, unsur intervensi dalam tanda petik atau unsur kedekatan itu mempengaruhi proses hukum.
Akibatnya seperti ini.
Karena kan kalau kita lihat tanggal 22 Desember itu laporan yang masuk, kemudian Aditya Hasibuan balik.
Februari baru naik penyidikan.
270 yang penyidikan.
Kemudian tanggal 9 Maret itu orang tuanya Ken melaporkan ke Polda dalam bentuk dumas, pengaduan masyarakat.
Sampai kemudian tanggal 20 Maret itu ada gelar perkara khusus dan gelar perkara memutuskan dua berkas itu ditarik ke Polda Sumut.
Kemudian tanggal 28 Maret ada pelimpahan berkas.
April gelar perkara lagi penetapan AH Aditya.

Jadi ada jeda waktu yang mandek.
Ini yang saya kira harus menjadi concern dan didalami.
Pagi tadi Komisioner Kompolnas Pak Yusuf Hasim sudah berangkat ke Medan dan sudah siang tadi bertemu dengan Pak Kapolda dan PJU.
Dan penjelasan.
Dan statement Pak Kapolda kepada kami, Kompolnas melalui Pak Yusuf tadi sudah tegas disampaikan ke kita bahwa Kapolda akan mempercepat proses.
Baik sidang etik maupun.
Kalau ada dugaan pidana, sidang pidana.
Oke, sebelum ke sanksi itu tadi.
Kalau ada dugaan intervensi seperti yang Pak Wahyu sampaikan.
Artinya dugaan intervensi yang sehingga menyebabkan kasus ini bisa mandek, bisa berlarut-larut, bisa lama.
Ada dugaan keterlibatan pihak pihak lain begitu yang ada di dalam lingkungan kepolisian.
Ya, ini dalam tanda petik penyakit lama, Mbak.
Karena ini kan orang dalam ya.
Orang dalam, anaknya polisi diperiksa polisi.
Kebetulan yang memeriksa tentu karena dia posisinya di Poltabes, pangkatnya pasti lebih rendah dari AKBP Akhirudin.
Sehingga potensi-potensi itu ada.
Memang harus didalami lebih lanjut nanti dalam sidang etik ya.
Tetapi kita kan publik membaca itu, Mbak.
Dan Kompolnas juga membaca itu.
Itulah kemudian kami datang, kemudian pendalaman.
Dan ternyata memang harus ada hal yang diperbaiki, harus ada hal yang dipercepat.
Gelar perkara yang kemudian berkas ini ditarik ke Polda.
Menunjukkan ada yang tidak bisa dilakukan di level Poltabes.
Ini jarak inilah saya kira yang harus didalami dan itu harus diperbaiki.
Karena kalau ini sering terjadi, kan kalau semua masalah harus diangkat ke Polda.
Nanti kalau berat lagi harus ditarik ke Pak Mabes.
Kan jadi organisasi ini nggak berjalan.
Karena sebetulnya tugas-tugas itu, kewenangan itu secara yuridis.
Kan sudah bisa dilakukan di level yang paling bawah.
Jadi tidak harus kan semua ditarik ke Polda.
Kalau sampai ditarik berarti kan ada persoalan.
Nah, ini saya kira yang harus didalami.
Kompolnas yakin bahwa ini polisi akan secara transparan, akan secara terbuka bisa menyelidiki atau juga mendalami.
Artinya dari level bawah ya itu tadi sampai ke jalur atas gitu.
Bagaimana kemudian ini bisa banyak ada dugaan pihak yang terlibat.
Kami konsisten mengawal ini semua.
Kedatangan kami ya, kami mengutus salah satu komisioner datang.
Itu kan salah satu bukti bahwa kami serius.
Karena kalau hanya sekedar telepon, sekedar minta laporan tertulis, kurang yakin, maka kami datang dan pendalaman itu kami lakukan.
Apalagi ada perkembangan terakhir kan ada dugaan tindak pidana lain.
Ini tentu harus kami yang menjadi ranahnya Kompolnas.
Karena ini tugas polisi, kami akan awasi itu.
Kalau yang soal PPATK dan sebagainya kan itu kewenangan instansi lain.
Yang dugaan mengenai ini menimbun solar subsidi itu saya kira Komponas ikut-ikut harus mengawasi.
Kemudian kami juga akan mengawal janji Kapolda untuk mempercepat proses ini.
Paling tidak sidang etik yang dia sudah dinyatakan sebagai tersangka etik tanggal 25 April.
Sekarang sudah masuk ke patsus, itu harus sesegera mungkin.
Kemudian secara paralel kalau ada temuan temuan tindak pidana.
Juga harus ditindaklanjuti, Mbak.
Sejauh ini sudah melihat ada dugaan memenuhi tindak pidana atau belum yang diamati oleh Kompolnas?
Karena terkait dugaan AKBP.
Hirudi menodongkan senjata laras panjang ke korban.
Ini diduga sebagai bentuk pengancaman.
Artinya ini bisa memenuhi unsur pidana dan bisa diproses secara pidana.
Tentu penentuan dia tersangka pidana tidak itu nanti penyidik.
Pembiaran yang dengan adanya.
Itu kan sudah salah satu dasar untuk menetapkan di pidana.
Karena pembiaran tindak penganiayaan itu kan ada pasalnya juga di KUHP.
Nanti tinggal pengembangannya bagaimana.
Tergantung nanti hasil penyidikan.
Baik terhadap AKBP Achiruddin Nasution.
Maupun terhadap anaknya.
Ini kan pasti nanti akan ada saksi yang diperiksa, pasti ada berkembang terus ya.
Karena Pak Wahyu tadi sudah menyinggung penyakit lama yang ada.
Yang penyakit lama juga adalah bagaimana anggota kepolisian dan juga keluarga dari anggota kepolisian pamer harta.
Flexing, khususnya mungkin di media sosial.
Sudah ada regulasinya, sudah ada telegramnya, sudah ada perpolnya.
Regulasinya jelas ada.
Tapi mengapa itu masih kita temukan penyakit penyakit yang seperti ini?
Ya itu tadi Mbak, semangat sebagai anggota Polri.
Yang dia punya semangat.
Anggota Polri itu level apa pun, pangkat terendah sekalipun sampai jenderal.
Dia harus sadar bahwa dia menjadi sorotan publik dan menjadi panutan publik.
Karena polisi itu kan dididik menjadi orang baik, Mbak.
Dan dihadirkan sebagai orang baik karena tugasnya memberantas kejahatan.
Maka sebagai orang baik dia harus berperilaku sebagai orang baik.
Ketika perilaku perilaku itu menunjukkan arogansi, hedon, dan sebagainya.
Itu tentu tidak pas untuk profesi polisi.
Presiden pun ketika mengumpulkan para Kapolres Kapolda.
Mengingatkan itu, ini presiden loh.
Kemudian sampai Kapolri menurunkan TR mengenai aturan-aturan perilaku di publik.
Ya, jadi kepatutan itu kan harus disadari oleh teman-teman polisi.
Ya punya uang.
Warisan atau apa boleh-boleh saja.
Ketika dia memamerkan.
Apalagi kalau uangnya bukan uang yang halal.
Tentu akan menimbulkan.
Penilaian yang buruk terhadap baik personal maupun institusi.
Saya kira ini yang harus disadari oleh teman teman polisi, teman Polri.
Bahwa posisinya itu disorot publik dan menjadi.
Menjadi panutan publik itu harus disadari.
Ya memang jadi polisi.
Kalau nggak mau seperti itu ya jangan jadi polisi, Pak.
Oke, konsekuensinya itu.
Akhirnya kita harus berbicara mengenai masalah pengawasan.
pengawasan terhadap para anggota ya
Pengawasan terhadap para anggota kepolisian itu tadi.
Merujuk pada kasus ini.
Ada temuan dari.
Indikasi dugaan pencucian uang.
Harta yang tidak wajar puluhan miliar rupiah.
Pengawasannya itu bagaimana?
Atasan atau di level-level atasnya tidak tahu.
Masa bisa tidak tahu?
Itu kan pertanyaannya Pak Wahyu.
Ini memang kewenangannya ada di KPK. Kalau.
Tetapi kan.
Model pelaporan LHKPN itu kan mandiri, Mbak. Kan.
Tidak lewat pimpinan.
Tetapi kalau pengawasan.
Misalnya penggunaan keuangan dan sebagainya itu.
Ada pengawasan berjenjang.
Tapi kalau LHKPN ini sebagai pejabat publik kan dia punya kewajiban membuat.
Dan sistemnya kan self assessment.
Maka yang terjadi banyak manipulasi data.
Saya kira kejadian ini menunjukkan bahwa sebagai pejabat publik.
Kita jangan manipulasi data.
Punya harta dan harta itu memang dipunyai dan diperoleh dengan cara cara yang sesuai dengan ketentuan yang ada.
Ya sebaiknya nggak usah takut untuk dilaporkan.
Termasuk tidak perlu memurah-murahkan harta.
Publik kan tahu, Mbak.
Ini memang mekanisme di tempat kita dan itu kan memang tidak lewat pimpinan.
Karena LKPN itu langsung secara pribadi kemudian dikirim ke KPK kan.
tetapi kalau soal
Tetapi kalau soal.
Yang resmi uangnya uang dinas tentu ada pengawasan berjenjang.
Bagaimana dengan dugaan penimbunan atau gudang penimbunan bahan bakar minyak ilegal?
Yang katanya diduga milik AKBP.
Ya, ini kami meminta kepada Polda.
Kapolda sudah janji akan secara serius melakukan penyelidikan.
Ini kan sekarang tahapnya baru penyelidikan.
Publik juga mengawasi kinerja Polda.
Jangan sampai masuk angin.
Sehingga kalau memang benar terjadi penyalahgunaan.
Berarti terjadi tindak pidana yang.
Ya harus ditindaklanjuti.
Itu kami tentu saja tidak bisa mengawasi secara langsung.
Karena kami hanya yang harian ya 6 orang.
Tetapi publik harus ikut membantu mengawasi proses ini.
Saya kira kita menuntut keterbukaan dalam proses penyelidikan ini.
Sehingga nanti ketika penyidikan pun bisa.
Membuktikan bahwa Polri memang mau transparan dan akuntabel.
Terima kasih Pak Albertus Wahyu.
Komisioner Kompolnas sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Masyarakat akan mengawal bagaimana perkembangan dari kasus ini.
Terima kasih Pak Wahyu, selamat malam.
Ya, selamat malam. Terima kasih Mbak Tiffany.